Kedua orang tua kita.
Aku tuh gak nyangka Mi kejadiannya bakal kayak gini.
Sekarang lihat, bisa-bisa aku yang dikeluarin bukan Michelle, Mi.
Kamu jangan terlalu paranoid.
Siapa tahu kejadiannya nggak seperti yang kamu pikirkan.
Lebih buruk, Mi.
Gue udah bilang apa?
Duduk di ruang tamu.
Jangan ngikut-ngikut ke dapur.
Aduh, makin perih dong. Udah tiupin.
Kok gak mau sih?
Kenapa mesti gue?
Lu yang salah, gue suruh duduk.
Enak-enak duduk lu malah pilih dapur.
Ini gue cuma minta tolong ditiupin doang kerupuk kulit.
Gue gak mau kok jadi lu maksa.
Gue gak mau.
Gak bisa tiup sendiri.
Gue gak mau.
Botol kecap kadang-kadang otaknya setengah.
Emang lu ajaib ya, aduh.
Lu udah ajaib, goib.
Kalau copot.
Ngambek-ngambek. Nyebelin abisnya, gue takut ntar gue lagi disalahin sama bokap lo. Oh.
Ide-ide gue lu pakai. Oh, berarti lu jago bohong ya selama ini, Bu? Enggak.
Masih ketawa gue cabein ya. Eh, udah, udah. Apa? Apa gue gak denger?
Gue gak denger botol kecap. Masak aja, gue lapar.
Gak mau, gak mau, gak mau. Makan, makan cepetan. Gak mau, Gak mau.
Au, au, au, botol kecap.
Perih banget.
Tiupin, perih banget.
Makanya lu jangan sering ngerjain orang, gak enak kan dikerjain.
Ini semua tuh gara-gara Bella.
Kalau aja dia langsung buang harddisk itu.
Nadif pasti gak akan bisa.
Sekarang kondisinya kebalik.
Kalau kayak gini keadaan bisa-bisa gue yang dikeluarin dari sekolah.
Mami juga kenapa sih gak pulang-pulang dari tadi?
Mami dari mana aja sih, Mi?
Diteleponin gak aktif.
Mami kan pikir kamu ke sekolah tadi. Jadi.
Ini ke kantor, ngurus kerjaan.
What happened? Why you cry?
Please tell Mommy.
What happened?
Here. Please tell me.
Mami, rencana Arin selama ini kacau, Mi.
Sekarang bahkan mungkin bisa-bisa Arin yang harus keluar dari sekolah.
Michelle dan Rifki nyebarin berita hoax kamu.
Mi parah, Mi.
Michelle sama Rifki sekarang bahkan udah punya rekaman CCTV yang waktu itu aku ambil.
Kok.
Bisa? Bagaimana mereka bisa menemukan rekaman CCTV itu?
Ini semua tuh gara-gara Bella, Mi.
Aku tuh udah ngasih tahu dia buat langsung buang rekaman CCTV-nya.
Tapi sama dia malah ditaruh di tas sekolah yang biasa dia pakai.
Sampai akhirnya ada anak IPS temennya Rifki yang ngambil rekaman itu, Mi.
Sekarang Ri gak tau mau kayak gimana lagi, Mi.
Buset, tenang aja makannya lu.
Lo kayak udah gak makan sahabat dah botol kecap.
Harusnya lu tuh bangga karena masakan lu tuh lahap abis sama gua gitu loh.
Enggak sih, gue biasa aja karena gue tahu makanan gue itu enak, jadi gue nggak kaget kalau makan kayak gitu. Ternyata.
sebenernya lu bisa ngasis juga ya
Padahal masakan lo ini.
Ya enak, oke. Tapi kalau dibandingkan sama masakan nyokap lo.
Masih kalah jauh.
Nanti lu terus belajar aja, gak apa-apa.
Tapi gue yakin kok, ke depannya masakan lu itu akan bisa ngelebihin masakan nyokap lu.
Menurut lo kita jahat gak sih?
Kita udah misahin kedua orang tua kita.
Aku tuh gak nyangka Mi kejadiannya bakal kayak gini.
Sekarang lihat, bisa-bisa aku yang dikeluarin bukan Michelle, Bi.
Kamu jangan terlalu paranoid.
Siapa tahu kejadiannya nggak seperti yang kamu pikirkan.
Lebih buruk, Mi.
Mami sekarang dipanggil sama pihak sekolah.
Mi, aku tuh malu, Mi.
Aku gak mau nanti tiba-tiba temen-temen aku satu sekolah ngehujat aku, Mi.
Muka aku mau ditaruh di mana?
Aku.
Malu banget, Mi.
Pokoknya mulai besok aku gak mau sekolah lagi.
Kamu jangan jadi pengecut.
Kamu harus berani, kamu harus ngadapin.
Kamu harus tunjukin ke semua musuh-musuh kamu.
Kalau mereka gak bisa ngeremehin kamu.
Mami always be there for you and support you.
Mami gak akan ngebiarin sesuatu yang buruk terjadi sama kamu.
Jadi kamu gak usah takut ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Dewi.
Rasanya masih kayak mimpi bisa jadian sama Riva.
Gue gak bakalan pernah nyanyiin lo.
Tumben-tumbenan siang-siang ada yang datang.
Apa jangan-jangan Riva lagi nyamperin gue?
Itu toh, karena Ale terlalu lama buka pintu sama beta.
Makanya ale punya kapala kejeduk di sini.
Ih, ampun mama e.
Itu kenapa ale punya muka sepat skali?
Ale tidak suka kah kalau ketemu sama beta?
Kirain gue Riva yang dateng.
Kenapa Nona Riva yang datang?
Memangnya Ale ini ada sakit? Hah?
Ale kalau lihat makanan toh, muka langsung senang sekali ya.
Nih, beta memang sengaja bawa buat ale.
Supaya Ale tidak kecewa toh, kalau ternyata yang datang itu bukan Nona Riva.
Kan gue sebagai penerima tamu juga seneng jadinya.
Jadi ale sanang ini.
Siapa yang tidak senang?
Gratis lagi toh.
Nggak boleh minta.
Beta yang punya, masa beta tidak boleh makan, bagaimana?
Lo tuh sebenarnya nggak mau jadi saudara gue kan?
Lu itu mau nyokap lu tuh tetap bahagia.
Tapi ya lu jangan kayak gini lah.
Lu harus mikirin kebahagiaan kita berdua juga.
Kebahagiaan gue itu adalah nyokap gue.
Jadi kalau nyokap gue bahagia sama bokap lo, ya udah gue bisa gimana?
Aku bakal ngapain aja deh.
Lu yakin lu sadar nih ngomong ini barusan?
Oke, sekarang gue tanya sama lo ya.
Lo udah siap beneran jadi saudara gua?
Lo itu nyebelin.
Lo bawelnya ngalahin emak-emak di pasar.
Tapi lo kadang-kadang baik sih.
Jadi gue bisa consider lah buat lo jadi saudara gue.
Kalau gue gimana?
Buat jadi saudara lo.
Gue kan udah mandiri.
Gue bisa udah nahan segala keresean lo itu.
Jadi seharusnya gampang lah buat nyokap gue menganggap lo sebagai anak kandungnya.
Iya, tapi gue gak mau kita saudaraan.
Udah kita gini aja.
Gue lebih seneng, lebih happy kalau kita tuh kayak gini aja.
Lebih senang lagi kalau kita tuh jadi pacar.